Ibu. Anggap aja ibu ini udah mati. Bu, aku tahu. Pergi kamu.
Dari sini. Ibu nggak punya anak kayak kamu. Ibu nggak mau lihat muka kamu lagi. Saya tulus mencintai Aida. Ini nggak seperti apa yang kamu pikirkan, Aksan. Antara saya dengan Aida hanya salah paham. Kami hanya butuh waktu untuk bisa menyelesaikan semua dengan baik. Itu nggak perlu lagi, dok. Itu nggak perlu. Dokter nggak perlu menjelaskan apa pun terhadap Aida. Karena mulai sekarang, saya yang akan
Jangan kamu kira saya dengan rela akan menyerahkan Aida kepada laki-laki yang nggak bisa dipercaya seperti kamu, Aksan.
Itu kita buktiin, Mama.
Saya atau dokter?
Sekarang aku benar-benar hidup sendiri.
Dan Oma juga sangat ngebutuhin aku.
Aku nggak boleh ngecewain Oma.
Aku harus bisa dapat kerjaan hari ini.
Kamu kok ada di sini, San?
Yang mau ketemu sama kamu.
Ada yang mau aku omongin.
Ada apa, San?
Tentang pertanyaan kamu waktu itu.
Tentang pertanyaan kamu apa aku udah kembali.
Dan ini jawaban aku.
Aku udah kembali.
Aku Aksan yang dulu kamu.
Kenal. Dan Aksan yang ada di hadapan kamu.
Berharap kamu akan memberikannya kesempatan satu kali lagi.
Dan Aksan yang dulu kamu kenal berharap.
Dan akan berusaha.
Gak akan lagi nyakitin kamu.
Aku
Aku akan bahagiain kamu.
Kamu nggak perlu jawab sekarang.
Aku akan tunggu kok.
Aku akan tunggu sampai kamu mau ke aku.
Aku akan tunggu sampai kamu mau kasih aku kesempatan itu.
Aku gak akan ngebiarin siapa pun nyakitin kamu.
Sepertinya Aksan udah kembali jadi Aksan yang aku kenal dulu.
Aksan omongin semuanya dengan tulus.
Tapi kenapa aku masih ragu dan takut kalau Aksan akan nyakitin aku lagi?
Kamu pikirin dulu aja baik-baik.
Aku gak akan maksa kamu.
Kalau memang kamu belum siap.
Aku akan berusaha.
Aku akan berusaha buktiin ke kamu.
Kalau aku udah kembali menjadi Aksan yang dulu.
Aksan.
Keterlaluan.
Keterlaluan.
Gara-gara dia. Gara-gara
jika kamu merupakanaksan kini
Ninggalin ibu?
namun tidak merugai kita
Benar-benar.
Kenapa aku keluar rumah?
Aku udah jelasin semuanya.
Kamu udah jelasin semuanya sama ibu.
Orang tua kamu.
Orang yang sudah merawat kamu.
Membesarkan kamu dari kecil.
Dan kamu lebih pilih dia daripada ibu.
Kamu lebih mentingin dia daripada ibu.
Mestinya kamu pentingin ibu.
Maaf kalau aku udah ngecewain ibu.
Suatu saat nanti.
Kamu akan menyesal.
Kamu akan menyesal ninggalin ibu.
Karena ibu gak akan pernah maafin kamu.
Sebenarnya ada apa sih, Sen?
Aku mutusin keluar dari rumah. Apa?
Aku capek dengan semua dendam.
Yuk.
Aku nggak bisa ikutin kemauan ibu lagi.
Kebetulan saya ketemu kamu di sini.
Saya mau bikin perhitungan sama kamu.
Atas semua perbuatan yang sudah Nena lakukan pada saya.
karena saya tahu
Berarti menghancurkan Nena.
Ibu kamu pernah ngomong sama aku soal.
Tante Nena yang nyebabin bapak kamu bunuh diri.
Aku juga nggak pernah kenal dengan bapak aku sendiri.
Karena ibu cerita kalau ketika bapak meninggal aku masih di kandungan ibu.
Tapi menurut aku biar gimana pun juga.
Ibu Dara adalah ibu kamu, San.
Dan kamu harus menghormati dan menghargai Ibu Dara sebagai ibu kamu.
Lebih baik sekarang kamu pulang dan kamu ngomong sama Ibu Dara tentang semuanya.
Coba jelasin baik-baik, San.
Gak usah kamu perhatiin ibu.
Anggap aja ibu ini udah mati.
Bahwa aku tahu ibu.
Pergi kamu dari sini.
Ibu nggak punya anak kayak kamu.
Ibu nggak mau lihat muka kamu lagi.
Bu, aku tahu ibu marah sama aku.
Aku nggak pernah berniat.
Ngelakuin semua ini sama ibu.
Aku nggak sanggup lagi dengan semua dendam ibu.
Karena buat aku udah gak ada gunanya, Bu.
Itu semua nggak ada gunanya.
Gak perlu kamu ngomong kayak gitu.
Kamu pernah nggak coba mengerti perasaan ibu?
Kamu tahu nggak rasanya ditinggalkan oleh orang yang dicintai?
Dengan cara yang gak wajar.
Kamu gak ngerti, Aksan.
Kamu gak ngerti.
Sekarang kamu pergi dari sini.
Ibu nggak mau lihat muka kamu lagi.
Ibu nggak butuh kamu.
Dan jangan pernah datang ke rumah ibu lagi.
Ibu udah gak punya anak kayak kamu.
Kalau ibu nggak mau anggap aku anak ibu lagi.
Aku nggak peduli.
Tapi aku akan tetap anggap ibu sebagai ibu kandung aku.
Sebagai
Ibu aku yang paling aku sayang.
Dan aku akan datang.
Aku udah akan datang ke tempat ibu setiap hari.
Walaupun ibu akan usir aku setiap hari.
Aku nggak peduli.
Pergi, Anton, pergi.
Jaga diri ibu baik-baik.